Yang satu ini juga nggak kalah rame.
Lagi-lagi pengambilan paksa jenazah pasien COVID-19 terekam kamera.
Ratusan warga desa Trebungan, Kecamatan Mlandingan, Situbondo,
Mengadang ambulans dan menurunkan paksa jenazah pada Selasa siang.
Warga lantas memikul peti jenazah menuju rumah duka.
Di tengah jalan, massa kemudian membuka peti dan mengambil jenazah untuk dipikul ke rumah duka.
Peti jenazah lalu dibakar di tanah kosong di pinggir jalan.
Ketika masih di rumah sakit, keluarga sebenarnya sudah sepakat.
Pemakaman akan dilakukan dengan protokol COVID.
Namun warga menilai pemakaman dengan peti tidak sesuai dengan tradisi dan keyakinan mereka.
Sebelumnya, aksi ambil paksa jenazah pasien COVID-19 juga terjadi pada Senin sore.
Setelah mengadang ambulans, warga kemudian meminta polisi yang mengawal untuk menjauh.
Usai membakar peti, warga lalu memandikan ulang jenazah di rumah duka.
Hingga Rabu sore belum ada tindakan dari kepolisian dan Satgas COVID-19 Kabupaten Situbondo.